Bagaimana dinamika antara fraksi-fraksi di DPR terkait dengan usulan pembentukan panitia khusus hak angket terhadap peraturan presiden terkait tenaga kerja asing ini?
Kita bergabung bersama dengan Angga Dwi Putra dari gedung DPR RI.
Bagaimana Angga sejauh ini respon ataupun mungkin reaksi dari sejumlah fraksi yang selain mungkin PDI Perjuangan dan juga Gerindra?
Sebagai Gerindra, sebagai pengusul PDI Perjuangan yang menolak hal itu, melihat wacana pansus angket terhadap peraturan presiden terkait tenaga kerja asing ini?
Selamat malam Indra, baru saja usai sekitar tadi pukul 18 waktu Indonesia Barat.
Rapat dengar pendapat antara Komisi 9 DPR RI dengan Menteri Tenaga Kerja, kemudian juga Badan Koordinasi Penanaman Modal.
Juga ada Dirjen Imigrasi dan perwakilan Kementerian Dalam Negeri.
Dan saya ingin membuka dengan pernyataan dari Ketua Komisi 9 Dede Yusuf seusai rapat dengar pendapat tadi. Barusan nggak ada, saya dengar dari kawan-kawan tidak ada. Kalau ya itu kan di luar. Kalau kita di sini berbicara adalah semua saya beri kesempatan. Tadi ada nggak ada yang ngomong soal pansus? Nggak ada kan? Artinya kita.
Lakukan tim wasnya. Jadi controllingnya itu ada di Komisi 9. Insya Allah ada di Komisi 9.
Dari pernyataan Dede Yusuf tadi, Indra, memang akhirnya bisa dikatakan di Komisi 9 ini sudah bulat tidak mengusulkan adanya panitia khusus hak angket untuk Perpres tenaga kerja asing.
Dan memang juga tadi ketika saya mengikuti rapat, bahkan dari Komisi 9 dari fraksi Partai
Gerindra yang diwakili oleh Khaidir ini tidak juga mengusulkan panitia khusus, namun lebih ke fungsi pengawasan dan nantinya Komisi 9 ini akan membentuk tim pengawas untuk tenaga kerja asing.
Jadi di sisi DPR Komisi 9 akan membentuk tim WAS, kemudian juga dalam hasil rapat salah satu poinnya adalah mendesak Kementerian Tenaga Kerja juga dari Dirjen Imigrasi ini juga membentuk Satgas.
Dan ini memang sudah dikeluarkan rekomendasinya sejak 2 tahun lalu.

Jadi artinya ini memang tidak mengusulkan untuk pansus di dalam Komisi 9 sendiri, namun akan lebih membentuk tim pengawas di Komisi 9 saja bersama dengan Kementerian Tenaga Kerja.
Artinya memang tidak akan ada usulan dari Komisi 9 sendiri.
Ini berbeda dengan pansus hak angket KPK yang saat itu justru memang diusulkan oleh Komisi 3 sendiri.
Nanti baru akan kita bisa lihat apakah pansus ini disetujui atau tidak nanti pada saat paripurna yang paripurna pembukaan masa sidang berikutnya dijadwalkan pada bulan Mei tanggal 20.
Jadi di situ nanti penentunya apakah pansus ini disetujui atau tidak, namun di Komisi 9 sudah jelas tidak diusulkan.
Di luar Komisi 9, Angga, bagaimana dengan di luar Komisi 9?
Apakah kemudian, karena kalau kita lihat dari sisi pemerintah, Menkumham juga ikut.
Bicara artinya di sini sebenarnya Menkumham adalah partner atau rekan dari Komisi 3 tentu saja.
Nah, di luar dari Komisi 9 itu sendiri, apakah mulai juga bermunculan wacana atau mendukung ataupun menolak terkait dengan hal ini?
Ataukah sebenarnya ini hanya ramai milik sang pengusul saja wacana angket ini?
Ya, betul sekali, Indra.
Memang bisa dikatakan bahwa yang ramai atau yang mengangkat ini saat ini.
Ini adalah Partai Gerindra yang diinisiasi oleh Fadli Zon.
Dan meskipun nanti memang misalnya saya mendapatkan kabar bahwa ada beberapa politisi dari PKS juga yang akan ikut bergabung.
Karena syaratnya adalah 25 tanda tangan dari lintas fraksi.
Jadi saat ini baru Gerindra saja, kemudian juga mendapatkan tanda tangan dari 25 orang.
Artinya memang hanya partai yang beroposisi dengan pemerintah saja yang ingin menggulirkan isu ini.
Karena dalam penjelasan Kementerian Tenaga Kerja atau dalam hal ini.
Naker Hanif Dakiri tadi di Komisi 9.
Mayoritas anggota fraksi, tadi ada 7 dari 10 fraksi yang hadir.
Ini menerima dengan catatan-catatan.
Jadi masih ingin menerima perpres tersebut.
Kemudian memberikan catatan.
Karena masih ada waktu 3 bulan sebelum Perpres ini berlaku seperti itu.
Jadi memang melihat dulu turunan dari perpres ini.
Artinya nanti melihat peraturan Menteri Tenaga Kerja.
Kemudian juga tim pengawas dibentuk di masing-masing pihak.
Baik pemerintah maupun di DPR.
Artinya pansus ini menurut Komisi 9 sendiri.
Dan menurut Komisi 9 sini memang tidak diperlukan saat ini.
Itu masih terburu-buru.
Jadi ini memang hanya bisa dikatakan upaya yang dilakukan Partai Gerindra menjelang May Day.
Bisa saya katakan seperti itu.
Ini untuk mengangkat isu tenaga kerja asing.
Padahal kalau kita lihat penjelasannya sudah sangat jelas.
Tadi memang bahwa Komisi 9 sebagai pihak yang lebih mengerti sebagai rekan kerja Kementerian Tenaga Kerja.
Tidak mengusulkan hal tersebut.
Apa kemudian tanggapan dari Gerindra ketika banyak yang menyoroti bahkan mungkin datang dari PDIP?
Bahwa usulan angket ini lebih bersifat politis untuk mempermasalahkan kebijakan presiden.
Yang memang akan mencalonkan diri lagi begitu dalam Pilpres tahun depan?
Ya, dari Gerindra sendiri, Fadli Zon memang ketika mengusulkan atau menginisiasi menggulirkan hak angket ini.
Membawa nama-nama dari koalisi buruh seperti itu KSPI.
Yang memang nanti pada saat May Day, peringatan Hari Buruh juga akan mengangkat isu ini.
Yang ingin mencabut peraturan presiden tentang penggunaan tenaga kerja asing.
Jadi artinya memang menurut Gerindra dalam hal ini Fadli Zon saya bisa katakan ini adalah suara dari masyarakat.
Karena tadi ketika dalam rapat, tadi saya sebutkan bahwa Khaidir yang merupakan anggota dari fraksi Partai Gerindra ketika ia menanyakan ataupun memberikan usulan ini tidak sama sekali mengusulkan adanya panitia khusus.
Dia hanya menyoroti soal pengawasan, kemudian juga soal apa yang lebih rinci seperti itu dari Perpres karena harus ada turunannya seperti pekerjaan apa saja yang boleh dan tidak seperti itu.
Jadi memang di tubuh Komisi 9 di fraksi Partai Gerindra tidak mengusulkan itu.
Jadi memang ini datang dari luar, bisa saya katakan dari pimpinan, dan nanti makanya tentu saja penentu dari apakah pansus ini akan jadi atau tidak adalah di paripurna.
Dan di paripurna sendiri juga tidak mudah karena harus disetujui lebih dari setengah anggota DPR yang hadir pada saat paripurna nanti.
Jadi memang ini bisa dikatakan akan terjadi tarik-menarik kepentingan antara oposisi dan juga tim koalisi pemerintah yang ada di fraksi di DPR ini.
Kita tunggu saja seperti apa nanti bergulirnya wacana pansus angket terhadap Perpres tenaga kerja asing ini.
Apakah disambut dengan
Baik juga oleh sejumlah fraksi yang lain ataukah justru ini tidak akan dianggap karena sudah ada penjelasan dari Menteri Tenaga Kerja.
Terima kasih Angga Dwi Putra melaporkan langsung dari DPR RI.